Batas akhir pelaporan pajak tidak begitu lama lagi, yaitu hari Sabtu 31 Maret untuk wajib pajak pribadi dan Senin 30 April untuk wajib pajak badan.
Anda yang belum melapor mungkin akan lebih tergerak hatinya jika lebih mengetahui mengenai pentingnya melapor pajak tahunan.
Dan kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Kebijakan Ditjen Pajak, Ibu Ani Natalia, selamat datang. Selamat datang, terima kasih. Waduh, segar sekali ini apa karena sudah banyak laporan pajak yang masuk. Ya, lumayan banyak. Tapi kalau kita berbicara mengenai urgensi SPT tahunan ini untuk perorangan dan badan itu seperti apa sih, Ibu? Jadi sebenarnya diatur dalam undang-undang, setiap wajib pajak itu harus melaporkan pajaknya, lapor SPT-nya dengan benar, lengkap, dan jelas.
Jadi ini diatur dalam undang-undang agar kalau Anda wajib pajak, Anda lapor SPT-nya, seperti itu.
Baik, berarti intinya memang wajib melapor seperti itu ya.
Tapi mungkin masih banyak yang bertanya-tanya juga, biasanya seperti karyawan begitu, mereka sebenarnya kan pajaknya sudah terpotong.
Tapi sewajib apa sih untuk tetap melaporkan bukti SPT atau bukti potongnya itu kantor pajak?
Ya, jadi sekarang ini memang kita mencoba untuk ke arah transparansi.
Jadi kalau misalnya saya bekerja, masnya bekerja, sudah jadi karyawan, yang dipotong oleh pemberi kerjanya.
Nah, tahu dari mana kantor pajak bahwa pajak yang disetorkan oleh perusahaan itu benar?
Kalau kita nggak cross check dari wajib pajaknya yang lapor juga ke kita.
Jadi kita biar untuk bisa cross check kebenaran datanya.
Oh, cross check kebenaran data ya.
Tapi mungkin ada yang berpandangan bahwa saya sudah dipotong begitu, saya nggak perlu ngasih lagi.
Tidak, kalau melewati dari batas tanggal.
Ada, tentunya diatur juga dalam pasal 7 Undang-Undang KUP.
Kalau kita tidak lapor SPT telat aja, itu dendanya ada.
Kalau untuk SPT tahunan orang pribadi itu Rp100.000 dendanya.
Kalau dia badan 1 juta rupiah.
Tapi kalau seandainya dari pajak yang dia harusnya setorkan itu kurang, itu akan dikenakan denda lagi.
Kalau itu alpa.
Dan tentunya kita tidak ingin ini terjadi.
Tapi sebenarnya yang patut diketahui oleh masyarakat adalah melaporkan pajak itu bukan hanya kewajibannya dia.
Tapi dia juga haknya dia untuk mengetahui bahwa iya.
Pajak yang sudah saya setorkan itu sudah masuk ke negara.
Dan kenapa harus tetap lapor SPT?
Saya karyawan, sudah dipotong oleh perusahaan.
Tapi kenapa masih saya harus lapor SPT?
Karena belum tentu dia penghasilannya hanya dari itu aja.
Mungkin sambil dia sebagai karyawan, dia juga melakukan, dia buka bengkel misalnya.
Buka salon, buka restoran.
Kan dia tetap harus lapor SPT.
Baik, berarti kalaupun seperti ini, pertanyaan saya ialah mungkin banyakan juga.
Biasanya wanita karir begitu ya.
Wanita karir biasanya juga punya suami yang bekerja seperti itu.
Nah, itu seperti apa bentuk laporan SPT-nya?
Jadi untuk wanita memang ada sedikit privilege buat wanita.
Bahwa dia boleh melakukan kewajiban perpajakannya sendiri.
Atau bisa juga minta digabung oleh suaminya.
Jadi kalau misalnya saya sudah menikah.
Supaya misalnya kita suami istri.
Kita sama-sama bekerja.
Berarti di satu orang.
Jadi nanti saya tinggal datang ke KPP.
Kasih surat permohonan pencabutan NPWP saya.
Sertakan bukti nikah.
Kemudian juga fotokopi NPWP suami.
Jadi minta NPWP saya dicabut.
Berarti NPWP-nya jadi bergabung di satu.
Potongannya semua di sana.
Nanti si di suami ketika melaporkan SPT-nya.
Istri hanya dimasukkan dalam lampiran.
Bahwa penghasilan istri dari satu pemberi kerja.
Kalau istrinya pun bekerja itu dimasukkan di situ.
Baik, tapi kalau berbicara juga mengenai pelaporan SPT ini kan lebih kepada
Self assessment ya.
Berarti kejujuran di sini.
Dan yang menilai kejujuran mungkin dia pribadi.
Kepribadiannya dan Tuhan seperti itu.
Nah, bagaimana untuk mengatasi mungkin agar ketidakjujuran ini tidak terjadi?
Nah, kalau udah soal ngomong kejujuran.
Betul sekali, saya mau highlight dulu bahwa sistem perpajakan kita self assessment.
Betul ya, Mas?
Jadi wajib pajak itu dikasih kepercayaan untuk hitung.
Untuk setor dan untuk lapor sendiri pajaknya.
Terus kantor pajak tahu dari mana?
Kalau laporan pajak ini benar.
Akhirnya kita butuh data pembanding.
Nah, sekarang kan udah transparan ya.
Data kepemilikan harta, datanya masuk ke Ditjen Pajak.
Untuk bisa dilihat dibandingkan dengan SPT wajib pajak.
Benar nggak nih?
Wajib pajak ini bilang dia punya penghasilannya segini.
Data rekening sebentar lagi masuk ke Ditjen Pajak.
Tanggal berapa itu?
Per April.
April ini ya, tuh yang punya.
Rekening di atas 1 miliar.
Datanya akan masuk Ditjen Pajak.
Jadi bisa pembanding bagi Ditjen Pajak.
Untuk melihat kebenaran.
SPT dari wajib pajak.
Tapi biasanya kalau ada selisih atau ada perbedaan.
Kita nggak serta merta ya.
Biasanya kita konseling dulu.
Benar nggak nih?
Dari mana dapatnya.
Atau kita juga punya audit.
Tapi tidak banyak wajib pajak yang bisa diaudit.
Karena kurangnya SDM di Ditjen Pajak.
Baik kurang SDM dan juga mungkin masih ada data juga.
Tapi kalau kita juga melihat misalnya untuk 2018 ini.
Sejumlah pengamat perpajakan mungkin mengatakan bahwa salah satu penyebab kenapa warga negara agak sulit untuk melaporkan pajak.
Karena insentif yang kurang.
Ataupun juga karena pajak tersebut tidak langsung dirasakan kepada Pelayanan publik gitu. Manfaatnya.
Bagaimana untuk mengatasi supaya mungkin masyarakat yang berpikiran begini tidak selamanya berpikiran buruk seperti itu terhadap pajak?
Nah, ini tugas kita bersama sebenarnya kalau sudah menyadarkan.
Gimana sih kepatuhan pajak di Indonesia?
Kok masyarakat masih enggan untuk bayar pajak?
Kemungkinan satu, dia tidak tahu.
Ya, untuk itu berarti harus ada edukasi.
Nah, sekarang kantor pajak, seluruh unit kantor pajak melakukan penyuluhan, sosialisasi.
Tidak hanya face to face, tapi juga kita melalui telepon, melalui sosial media.
Semuanya memberikan informasi supaya ketidaktahuan ini bisa kita atasi.
Yang kedua memang dia tidak mau.
Nah, kalau untuk ini berarti kan harus dibuktikan.
Harus dipaksa ya artinya gitu untuk dia melaporkan dengan jujur.
Kalau masalah insentif, saya rasa Indonesia termasuk salah satu negara yang sudah memberikan banyak insentif.
Contohnya kemarin kita tax amnesty.
Ya, yang kemarin-kemarin tidak jujur silahkan akukan di sini.
Dan setelah ada amnesti masih ada PP 3.
Di mana wajib pajak kalau kemarin nggak ikut amnesti tapi masih ada hartanya yang belum diikutkan, belum dilaporkan.
Masih bisa melapor sebelum dilakukan pemeriksaan.
Jadi diberikan begitu banyak kesempatan bagi wajib pajak untuk membenarkan SPT-nya.
Dan kalau masalah kata pengamat insentif sama seperti negara yang lain.
Kita banyak memberikan kemudahan bagi wajib pajak.
Kayak penghapusan sanksi juga kita lakukan.
Tinggal kemauannya aja.
Tapi kalau berbicara dari indeks ketaatan perpajakan begitu.
Indonesia sebenarnya sudah berada berapa persen begitu atau di dunia juga?
Kita lihat dulu ya, apakah ini dari SPT yang masuk.
Kalau di tahun 2017 sebenarnya dari tahun ke tahun peningkatan jumlah wajib pajak yang melaporkan SPT ini meningkat, Mas.
Tahun 2016 itu sekitar 62-an persen.
Tapi tahun 2017 itu jadi 72%.
Untuk tahun pajak 2016 ya.
Tapi kalau dibandingkan dengan negara lain.
Itu jumlah wajib pajak yang lapor SPT.
Dengan jumlah yang wajib lapor itu.
Kalau di negara Malaysia maupun Singapura itu di atas 93-an persen.
Artinya apa? Indonesia kita masih pengen tingkatkan.
Tapi ada kabar gembiranya.
Pertanggal hari ini, 12 Maret tadi saya cek datanya.
Jumlah wajib pajak yang sudah lapor SPT per hari ini 24,5 juta.
Jumlah wajib pajak yang sudah lapor SPT itu sudah di atas 4,5 juta.
Juta dari berapa data wajib pajak?
Yang kita harapkan untuk lapor SPT.
Sedangkan tahun lalu.
Dari tahun lalu.
Per tanggal 12 Maret itu baru 2.700.000.
Juta yang masuk.
Jadi udah meningkat 45% di awal-awal.
Mungkin masyarakat sudah terbiasa dengan e-filing.
Jadi mereka lapor pajak dengan e-filing.
Sekarang lebih awal lebih nyaman katanya.
Atau juga memang masyarakat sudah ikut amnesti pajak.
Pengen lebih tak patuh pajak lagi.
Berarti sudah ada peningkatan ya.
Karena ada e-filing tadi juga.
Tapi mungkin bagi sebagian orang.
Ya mungkin milenial sudah cukup terbiasa.
Tapi masih ada juga yang menganggap bahwa.
Saya gaptek.
Tidak bisa untuk melakukan e-filing begitu.
Belum lagi nanti mungkin ditambah problem lagi.
Nah, ini kita tingkatin layanan.
Ini kayaknya hebat loh pertanyaannya.
Yang pertama untuk yang mohon maaf.
Mungkin yang belum terbiasa dengan IT.
Semua kantor pajak itu membuka layanan.
Sekarang yang kalau datang ke kantor pajak.
Akan dipandu gitu ya.
Untuk mengisi e-filing.
Dulu udah pernah gitu ya.
Atau mungkin dia lupa passwordnya dulu.
kalau dia udah masuk dari tahun dua ribu lima belas
Itu di inboxnya biasanya ada.
Kalau enggak, kantor pajak juga buka lagi nih.
Ditjen Pajak buka lagi layanan.
Itu kalau lupa Evin.
Tapi nanti akan ada ditanya beberapa.
Alamat email yang dipakai.
Alamat dia waktu dia daftar.
Mungkin itu ditanya.
Atau bisa juga live chat di website pajak.go.id.
Baru seminggu ini.
Baru seminggu ini ya.
Mungkin juga semakin meningkatkan lagi ya.
Tapi selain e-filing.
Terus juga para karyawan.
Kita mungkin melihat ya.
Ada yang berpikiran bahwa ribet karena saya kerja dari pagi sampai pagi lagi.
Dan akhirnya sulit memberikan laporan begitu.
Mungkin harus diingatkan lagi kali ya.
Terkadang juga mereka tidak memberikan laporan.
Boleh jadi karena itu mungkin dari tempat kerjanya terlalu lama.
Untuk menyalurkan ke karyawan.
Nah, ini apakah kena sanksi juga?
Dan sebenarnya sepenting apa supaya pemberian SPT itu.
Ibaratnya nggak terlalu mepet dengan tanggal terakhir gitu.
Nah, ini terima kasih CNN.
Ini sepertinya masalah klasik ya.
Jadi wajib pajaknya kita karyawan udah pengen lapor.
Tapi bukti potongnya belum dikasih dari pemberi kerja.
Padahal itu adalah dasar kita untuk lapor SPT.
T.
Tahu dari mana.
SPT-nya itu akan kurang bayar.
Lebih baik kalau.
Soalnya kan bukti potong itu.
Bukti dari pemberi kerja.
Bahwa kita sudah bayar pajak.
Nah, itu harus masuk dalam SPT.
Nah, kita udah menghimbau sebenarnya.
Dari jauh-jauh hari.
Dari bulan Januari.
Sudah menghimbau para pemberi kerja.
Untuk segera memberikan bukti potong.
Kepada karyawan-karyawan tim mereka.
Karena itu dasar mereka untuk lapor SPT.
Tapi apakah tetap diberikan peringatan juga ke perusahaan?
Seandainya bukan dari karyawannya gitu kan.
Kita melihat ini hal yang harusnya saling sinkron gitu.
Harusnya saling sinkron.
Saya sependapat, Mas.
Jadi saat ini sih tidak ada apa.
Kita tidak bisa ngenain, oh, perusahaan ya.
Tapi kalau dari wajib pajak yang tidak lapor SPT.
Sudah ada aturannya.
Kalau tidak masuk SPT-nya.
Nanti telat kena denda.
Tetap ada denda ya.
Sepertinya memang sanksi harus.
Harus selalu ada begitu ya.
Untuk menimbulkan ketaatan.
Tapi yang menjadi pertanyaan ialah.
Mungkin bagi sebagian orang.
Begitu termasuk saya juga.
Agak sedikit ragu-ragu.
Walaupun setiap tahun mengisi ini ya.
Mengisi laporan begitu.
Bagaimana sih sebenarnya untuk mengisi SPT tahunan?
Mungkin dari awal kan.
Kalau dari tampilan itu.
Djponline.pajak.
Kemudian di sini masukkan nomor NPWP-nya.
wah kebetulan sekali nih
Ibu Ani sudah membawa kartu NPWP-nya?
Nah, ini masukkan NPWP-nya dulu.
98 587 2432 23. Sebenarnya dari kartu NPWP ini.
Kekuatannya apa aja sih, Bu?
Dari selain melapor.
Sebatas melaporkan pajak gitu?
Jadi NPWP ini adalah sebenarnya identitas.
Identitas kita untuk setiap laporan perpajakan.
Pasti akan memasukkan identitas.
Nomor induk di kantor juga kan ada.
Nah, itu sama kalau di kantor pajak.
Ini identitas kita.
Nah, ini ketika kita mau memanfaatkan fasilitas elektronik.
Di sini kita perlu namanya electronic.
Waktu kita punya Evin.
Kita ke kantor pajak.
Itu kita akan dikasih nanti di email password kita.
Nah, password itu yang akan kita masukkan di sini.
Untuk kita masuk ke.
Untuk masuk ke website laporan.
Lapor pajak.
Dan karena ini password sensitif mungkin lebih baik.
Nanti ada yang masuk ke laporan saya ganti-ganti SPT saya.
Dan ini kan ada dua form.
1770S dan 1770 SS gitu.
Kalau itu di mana nih?
Kalau saya pakainya S.
Saya boleh jelasin dikit tentang tiga jenis formulir untuk wajib pajak orang pribadi seperti kita.
Yang pertama 1770 SS atau sangat sederhana.
Siapa yang pakai yang 1770 SS ini?
Mereka adalah yang bekerja pada satu pemberi kerja.
Dan penghasilan brutonya setahun kurang dari 60 juta.
Ini sederhana banget.
Yang kedua 1770S atau sederhana.
Ini bagi siapa?
Bagi karyawan yang bekerja atau dia juga bisa mendapatkan penghasilan lain.
Dan penghasilannya dia di atas 60 juta setahun.
Yang ketiga 1770 aja.
Nggak ada S atau SS-nya.
Siapa yang pakai ini?
Mereka yang melakukan usaha, kegiatan usaha atau pekerjaan bebas.
Pekerjaan bebas ini siapa?
Dokter, pengacara, akuntan.
dia pakainya seribu tujuh ratus tujuh puluh aja
1770 aja. Jadi ada tiga formulir.
Tiga formulir ya.
Jadi saya cuma ingat dua.
Karena mungkin belum masuk ke level pengusaha gitu.
Baik, Ibu Ani.
Mungkin lebih baik kita coba partisipatif nih ya.
Memperlihatkan mungkin kan ada yang ragu, nggak bisa ngisi sendiri.
Bahkan mungkin nitip isi sama teman.
Ya beruntung juga sih temannya tahu penghasilan temannya lagi kan.
Gimana Bu Ani untuk kita login ke password ke DJP Online?
Tenang aja, nggak akan terlihat kok.
Tadi saya coba tiba-tiba mungkin karena lagi terbuka. Iya.
Perkara password ini memang sedikit menegangkan ya.
Enggak, lupa soalnya passwordnya.
Kemudian masukkan kode keamanan.
Tadi saya bisa masuk kok tiba-tiba enggak.
Baik, ternyata berhasil.
Benar ini.
Nah, setelah masuk.
Setelah masuk.
Ini ada gede banget ya e-filing.
Langsung e-filing ya, jangan yang lain-lain ya.
Kalau Ibiling nanti.
Nah, ini saya sudah.
Kalau yang belum bisa klik buat SPT.
Untung masuk ya.
Aduh, kelihatan nih.
Apa dong ketahuan.
Masnya juga taat pajak gitu.
Kalau saya Februari sudah masuk.
Februari sudah masuk.
Itu yang belum masuk mungkin.
Niru Ibu Ani.
Oh, kalau sudah masuk sudah.
Nggak bisa buat baru lagi.
Kalau buat bisa.
Tapi kalau saya sudah lapor.
Paling bisanya kalau saya melakukan pembetulan.
Saya masuk lagi.
Nanti pembetulan keberapa.
Jadi kalau udah lapor SPT.
oh kayaknya ada yang kurang nih
ada yang salah kemarin
Ada bukti potong yang belum masuk.
Berarti ini kalau pembetulan.
Ada yang mau dibetulkan?
kalau saya sudah
Saya harus log out loh ini.
Kalau kita berbicara mengenai pengisian sendiri.
Selain tadi self assessment.
Terus kemudian kejujuran pribadi.
Kalau dari pengalaman sendiri.
Seringnya itu salah di mana sih?
Sampai akhirnya bukti potongnya mungkin tidak nihil begitu.
Masih ada tertunggak.
Biasanya itu kalau dia pindah-pindah kerja.
Dalam satu tahun.
Itu kan harus disetahunkan.
Jadi ada bukti potongnya.
Dia cuma kerja 8 bulan.
Padahal harus disetahunkan dulu.
Jadi loh kok jadi kurang bayar?
Nah, itu harus hati-hati di penghitungannya di situ.
Biasanya teman-teman salahnya di situ.
Atau kalau dia suami istri bekerja.
Dan digabung penghasilannya.
Berarti kan ketika digabung.
Kan itu ada batasan-batasannya ya.
Ketika digabung ternyata dia harus sudah masuk di bracket berikutnya.
Berarti ada kekurangan bayarnya.
Itu biasanya harus dikasih tahu.
Mereka kaget, kan udah bayar gitu.
Tapi pembetulan itu masih bisa dilakukan sampai dengan tanggal akhir?
Wajib pajak boleh membetulkan SPT.
Sampai sebelum dilakukannya pemeriksaan.
Kalau sudah dilakukan surat perintah pemeriksaan.
Nah, itu pembotolan.
Masih bisa tapi harus bayar dulu.
Mungkin bagi penghasilan sudah.
Tapi ada penghasilan di luar gaji mungkin.
Sebutlah dari endorsan.
Masukan.
Jadi waktu menghitungnya itu ada.
Ada di objek pajak itu misalnya penghasilan lain.
Dia terima gitu.
Atau dia menyewakan kos-kosan gitu.
Atau dia dapat juga misalnya dari penghasilan lain.
Nah, itu dimasukkan nanti dihitung ulang.
Jadi pasti ada kurang bayar.
Seperti saya kan kurang bayar.
Juga ada endorsan.
Dan ngomong mungkin banyak juga orang masih bertanya-tanya gitu ya.
Mungkin Ibu Ani silahkan mungkin mau disampaikan lagi.
Himbauannya supaya buru-buru gitu kan melapor SPT.
Jangan menunggu tanggal akhir begitu.
Ntar ada server down lah.
Itu kan sering ya.
Dan kemudian juga ada yang ingin tahu juga pasti ya.
Penghasilan tidak kena pajak itu di berapaan gitu.
Jadi mungkin mereka juga nggak.
Apakah juga punya kewajiban untuk melaporkan SPT atau seperti apa?
Untuk wajib pajak orang pribadi yang single,
Itu 4,5 juta sebulan.
Jadi kalau penghasilannya di bawah 4,5 juta sebulan,
Artinya dia belum.
Dia masih single.
Penghasilannya 4,5 juta.
Di bawah 4,5 juta.
Dia minta saja untuk NPWP-nya dinonaktifkan.
Nah, itu PTKP.
Kalau sekarang yang perlu dilakukan adalah kalau sudah ada bukti potongnya.
Kalau udah punya Evin.
Kalau belum pengen ikutan, silahkan ke KPP untuk minta aktivasi EFIN.
Karena Evin harus datang sendiri.
Karena itu kan rahasia ya.
Jadi harus datang sendiri ke kantor pajak.
Nanti ada formulirnya.
Langsung aktivasi di situ.
Nanti dikirim lewat email.
Sedangkan untuk mereka yang punya penghasilan di luar.
Misalnya dia selain bekerja dan juga dia punya penghasilan lain.
Pasti ada kekurangan bayar pajaknya.
Nanti silakan setorkan dulu.
Itu pakai kode e-billing.
Nanti ada di situ tandanya.
Bayar lewat ATM.
Kekurangannya baru bisa diselesaikan e-filingnya.
Dan saya rasa untuk semua masyarakat.
Ini adalah negara kita bersama.
Tanggung jawab kita bersama.
Lapor pajak ini adalah salah satu bukti bela negara.
Jadi mari laporkan SPT.
Lebih awal lebih nyaman.
Jangan jadi pelakor pajak gitu ya.
Pelaku koruptif pajak.
Ibu Ani, terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Business.